Berarti tumapaking laku kang lempeng tumuju eng pangeran, atau dapat diartikan hidup manusia harus mengikuti jalan yang lurus dan benar, yakni jalan diberkati oleh Tuhan Yang Maha Esa. Dalam praktek sehari-hari, tumpeng lazim ada sebagai simbolisasi wujud syukur atas dimulainya sebuah kegiatan, keberhasilan seseorang, atau peringatan ulang tahun. Tumpeng merupakan nasi berbentuk kerucut dengan beragam lauk pauk yang disajikan bersama.
Kerucut melambangkan hubungan antara manusia sebagai makhluk dengan Tuhan Sang Pencipta.
Yang dalam konsep ketuhanan Jawa disebut Manunggaling Kawulo Gusti.
Selain bentuk kerucut, jumlah lauk pauk yang selalu menjadi pelengkap tumpeng pun memiliki arti.
Lauk pauk sebagai makanan pendamping selalu berjumlah 7 atau 9 ragam.
Tujuh atau pitu dalam bahasa Jawa.
Merupakan kiasan dari pitulungan atau pertolongan dari Sang Maha Pencipta.
Sementara 9 dianggap sebagai angka tertinggi, melambangkan Tuhan yang menguasai alam semesta.
Dalam masyarakat Jawa, tumpeng yang merupakan warisan dari kebudayaan Hindu.
Lantas diadopsi oleh para wali dan ulama demi kepentingan syiar ajaran Islam.
Jadi kalau tumpeng itu dipotong, Mas, itu sebetulnya salah sekali secara filosofi.
Tumpeng itu nggak boleh dipotong.
Tetapi menurut kata-katanya orang Jawa, tumpeng itu harus dikepung.
Ngepung tumpeng itu artinya menikmati tumpeng itu untuk dimakan bersama secara banyakan, banyak orang.
Caranya adalah dengan mengambil dari bawah.
Puncak tumpeng itu nanti makin turun, makin turun.
Sampai akhirnya puncak tumpeng itu berada di bawah.
Dan itu yang terjadi adalah simbol atau lambang manunggaling kawula lan Gusti.
Sebenarnya terdapat 17 jenis tumpeng dalam budaya Jawa.
Yang masing-masing memiliki makna dan niat tersendiri bagi pembuatnya.
Tumpeng dengan beras kuning atau tumpeng punar.
Biasanya digunakan sebagai wujud syukur atas nikmat.

Warna kuning melambangkan kegembiraan dan kebahagiaan.
Sedangkan tumpeng dengan beras putih memiliki makna kesucian.
Sehingga banyak digunakan dalam berbagai acara sakral.
Uniknya dari ke-17 jenis tumpeng, terdapat satu tumpeng yakni tumpeng Megono.
Yang tanpa disadari mengilhami PBB dalam membuat panduan makanan sehat bagi seluruh dunia.
Di tingkat dunia, FAO dan
WHO itu menciptakan apa yang disebut food pyramid.
Yaitu panduan bagi orang di seluruh dunia, makanan sehat.
Yang notabene ternyata diilhami oleh Tumpeng Megono dari Indonesia.
Itu hebatnya di situ.
Kita sendiri tidak pernah menyadari.
Sayangnya justru bangsa Indonesia sendiri.
Yang pelan-pelan melupakan budaya tumpeng.
Dari ke-17 tumpeng, praktis kini masyarakat hanya mengenal sekitar 5 jenis tumpeng saja.
Sementara jenis tumpeng lainnya sudah mulai punah.
Tumpeng kini hanya digunakan sebagai simbol prosesi atau wujud syukur semata.
Tanpa disadari makna filosofi tinggi yang terkandung di dalamnya.
Ironisnya, tumpeng bahkan.
sehingga kini banyak masyarakat yang lebih mengingatkan tumpeng
Sehingga kini banyak masyarakat yang lebih memilih melakukan perayaan dengan mengonsumsi kuliner barat.
Padahal tumpeng adalah budaya asli Nusantara yang syarat makna petuah kehidupan dan ketuhanan.
Yang diwariskan nenek moyang bangsa Indonesia.